Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam Bapak-bapak semuanya. Selamat.
Malam. Akhirnya kita kembali. Abang-abang, bukan bapak-bapak. Oh ya, abang-abang tercinta. Abang-abang, abang-abang tercinta. Enggak bang, mana tuan aku bang? Lo adu tinju sama Bang Daniel kalah. Aman.
Tapi baru kali ini sepanjang episode Political Show, kita pakai baju yang kompakan. Untuk
Pertama kali. Untuk pertama kali. Langsung kita kenalan aja berarti gitu ya. Selamat malam semuanya. Kenalin saya Gian Luigi. Saya
Aldo. Dan kami dari Nasdem. Demokrat. Eh, bukan. Bukan, bukan dong. Bukan yang tadi. Bukan yang tadi kan.
jalur jihaya aldo dan kita dari
Gianluigi. Saya Aldo dan kita dari
Demokrat. Bukan, bukan. Bukan. Masih salah, Masih salah. Masih salah. Bukan. Yaudah, kita sebenarnya pendukung Chelsea, Bapak.
Sebenarnya. Karena Ya makanya kita omongin karena itu bukan koalisi. Nggak jadi koalisi kayaknya. Benar, itu kenapa kita omongin, Bapak. Kita omongin yang
Pedean aja dulu. Betul. Para kodo. Tapi ngomongin baju, Bang. Ya. Ngomongin baju. Sebelum kita mulai. Sebelum kita mulai. Masih lama ya, masih lama. Masih lama, masih lama. Sebelum Hah? Ini atau stand up comedy sih?
Tapi sebelum kita mulai kan ngomongin
Kita tertarik dengan baju Prabowo Mania 08. Kita pengen nyaranin sablon di tempat lain, Pak. Wih. Ada yang lebih bagus, Pak. Ada, Pak, ada, Pak. Ada yang lebih bagus di Snappy, Snappy 30S, Pak. Kita Betul, Snappy. Lebih bagus kayaknya desainnya, Pak. Benar. Dan kebetulan saya juga buka sablonan, Pak. Kita bisa lebih tebel kok, Pak, sablonan kita, Pak. Iya. Iya, Pak Prabowo-nya nggak kelihatan.
Nggak kelihatan, Pak, nggak kelihatan. Nggak kelihatan. Itu fontnya pakai Arial, Pak, kalau bagus. Kita bahas tema, Bang. Tema hari ini adalah kian terang capres pilihan Jokowi. Tapi karena
Kita minggu lalu Libur, kita pengen recap dulu. Libur. Betul. Recap dulu. Seminggu yang terjadi di dunia.
Politik Indonesia. Perpolitikan Indonesia. Silakan, Aldo. Yang pertama, Bapak-bapak mungkin pernah dengar.
Beritanya ada mobil DPRD. Mobil dinas DPRD yang nabrak baliho. Ya. Dan di dalamnya ada wanita.
Telanjang. Nah, ini.
Dia. Dan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dan yang menarik, Pak, katanya dia ketika mau dibawa ke rumah sakit itu sampai-sampai dia
Minjem sarung warga sekitar. Karena telanjang harus minjem sarung warga sekitar yang ada di
TKP. Betul. Yang jadi pertanyaan kita, Pak Komika, Pak, cuman satu. Kalau sarungnya dipinjem, Bapak itu
Sekarang pakai apa, Bang? Iya kan? Apakah dia sekarang masih di pinggir jalan telanjang? Kita tidak tahu. Kita tidak tahu.
Tahu Bapak ini wakil rakyat, bukan berarti ada rakyat diwakilin untuk dicicipin. Bukan, Bapak, Bukan, bukan, bukan. Bukan, bukan, bukan berarti itu.
Bukan. Kita recap yang lainnya. Recap yang lainnya ini dari Stafsus. Stafsus. Beberapa waktu yang lalu.
Sempat viral, ada Twitternya. Twitter yang viral karena staf sus bilang macetnya Jakarta itu naik.
Menandakan ekonomi kita mulai meningkat. Bahkan katanya bapak-bapak, dia tuh setiap
Kali pulang kerja ngelihat macet bersyukur. Weh. Nih untuk Bapak Stafsus, mohon maaf nih. Ya.
Bapak Siapa sebut nama dong? Stafsus Kemenkeu. Pak Justinus. Mohon untuk Bapak Justinus ini mohon maaf nih.
Pak. Kalau Bapak pulang kerja naik mobil Alphard dan disupirin, memang bersyukur ketemu macet. Tapi
Bapak cobain naik mobil saya, Pak. AC-nya nggak dingin, joknya sempit, ditambah lagi Bapak pulang di fly.
Over macet 3 jam Bapak.
Diare. Nah itu tuh. Yang bikin Bapak bersyukur cuma satu, nggak cepirit. Cuman itu aja. Cuman itu doang yang bikin bersyukur. Betul.
Betul. Dan yang terakhir, rekap terakhir sebelum masuk topik adalah vonis Ferdy Sambo. Oh ya, menarik.
Ini dia nih. Yang menarik dari vonis Ferdy Sambo bukan hukuman matinya, model rambut muletnya. Tapi
oh banyak dibicarakan banyak dibicarakan pak itu pak verdi sambo mau memberikan pesan kepada kita

Itu Pak Ferdy Sambo mau memberikan pesan kepada kita. Apa tuh? Walaupun dia divonis.
Mati, dia tidak mati gaya. Itu yang paling penting. Iya, Dia itu paling penting. Itu yang paling penting. Tapi yang
Kita takutin adalah karena di Indonesia apa-apa viral, takutnya ada anak kecil ke barbershop terus.
Yang ngomong, "Pak, pengen potong mulet." Oh, kayak Jefri Nichol. Enggak, kayak Ferdy Sambo. Ditaruh kepalanya.
Dor, gitu kan. Dor ngeluarin gunting. Ngeluarin gunting, Pak. Ngeluarin gunting, ngeluarin gunting, ngeluarin gunting. Dor gunting. Iya. Mohon maaf nih. Iya, aman, aman. Masuk ke tema. Masuk ke tema. Ya, silakan. Temanya adalah kian terang capres pilihan.
Bapak Jokowi karena katanya Pak Prabowo sedang minta restu kepada Pak Jokowi.
Menurutku ini adalah hal yang biasa saja.
Pak Prabowo minta restu ke Pak Jokowi.
Yang luar biasa adalah kalau Pak Prabowo bukan minta restu.
Nah, itu besar itu. Karena mahal. Itu.
Dan dari kemarin kita nulis materi ini, materi tentang restu Pak Prabowo, cuman satu doang.
Karena menurut saya, menurut kita, apa pun yang diobrolin di sini, materi kita mau sebanyak apa pun.
Mau Pak Prabowo dapat restu, Pak Ganjar dapat restu, sampai Aldi Taher dapat restu, itu percuma.
Selama belum dapat restu dari Bu Mega.
Oke, menarik sekali.
Jadi semuanya tergantung dari.
Gak berani sebut nama ya.
Restu ibu yang paling penting.
Ada apa-apa restu ibu yang penting.
Iya, restu ibu.
Karena surga di bawah.
Yang cantik dan berkarisma.
Menarik sekali tadi apa yang disampaikan oleh teman-teman dari komisi co.
Ada Gian dan juga Aldo sekaligus menutup perbincangan kita pada malam hari ini.
Saya mengucapkan terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir.
Bang Noel, Ketua Relawan Prabowo Mania 08.
Jubir Prabowo Subianto, Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Kemudian Ketua Ganjar Spartan.
Kemudian Direktur Eksekutif Parameter Politik Adi Praitno.
Dan juga teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Pelita Harapan.
Terima kasih sekali.
Tadi masukannya, pertanyaannya, kritiknya mantap betul ya.
Jadi jangan lupa Rabu 14 Februari 2022.
Teman-teman pemilih muda semuanya harus datang ke TPS.
Karena anak muda paling susah.
Paling susah untuk bangun pagi kemudian datang ke TPS.
Jangan lupa harus datang ke TPS.
Untuk memberikan hak suara Anda di pemilu 2024.
Dan kita akan ketemu lagi Senin depan di Political Show.
Selamat malam dan sampai jumpa.
silahkan silahkan silahkan